Sementara itu, menjelang gugatan sengketa pemilihan Presiden 2019 di Mahkamah Konstitusi,
Tim kampanye nasional siap menghadapi berbagai tuduhan kecurangan.
Yang ditujukan kepada pasangan Jokowi Amin.
Belasan pengacara juga akan dipersiapkan untuk melawan balik.
Argumen, dalil, serta bukti yang dihadirkan oleh BPN.
Diketuai oleh Yusril Iza Mahendra, tim kuasa hukum TKN.
Sudah mempersiapkan argumen balik terhadap tuduhan kecurangan.
Yang selalu dilontarkan oleh pihak BPN.
Kuasa hukum TKN Ade Irfan Pulungan percaya.
Mahkamah Konstitusi akan menolak gugatan dari BPN.
Karena lemahnya argumen, dalil dan bukti yang dimiliki oleh tim BPN.
Saya nggak masuk akal aja dengan 51 itu dia menganggap TSM gitu.
TSM itu tadi saya katakan kewenangan itu sekarang kan ada di Bawaslu.
Kalaupun mereka mau mengangkat persoalan prosedural tentang tahapan pemilu.
Yang itu dijadikan sebagai.
Alasan pakai TSM, ya buktikan secara jelas dan faktanya yang ada.
Tunjukkan bukti-bukti materialnya.
Apa itu misalnya C1.
Adakah pihak BPN mempunyai lengkap C1-nya di seluruh TPS yang ada?
Selama ini kan kita nggak melihat bukti fisik asli C1 asli yang ada di BPN.
Malah kita ketahui bersama.
BPN secara tertulis meminta C1.
Salinan C1 dari Bawaslu.
Artinya punyanya Bawaslu.